Yeay, belanjaan Surti acak-acakan.
Udah lah, Bi.
Kalau kalian berdua.
Lagian, dapur ini milik anak saya.
Kalian tuh cuma numpang.
Ngapain juga sih balik lagi ke sini?
Udah bagus-bagus di apartemen.
Pakai acara masak segala lagi.
Mendingan sekarang ciao.
Angkat kaki dari dapur ini sekarang juga. Iya.
Kalau udah kayak gini berantakan semuanya.
Kita lanjut masaknya nanti aja ya.
Reva ke kamar dulu.
Ganggu konsentrasi mau masak aja.
Mendingan nyapu deh, Surti.
Ini berantakan banget.
Sendiri sih yang bukain pintunya? Iya, nggak apa-apa, sekalian latihan juga. By the way, lo udah datang lama ya? Sorry ya nunggunya jadi.
Karena aku sempat pencet belnya beberapa kali. Tapi by the way gue seneng.
Secara kalau akhir-akhir ini sombong, udah gak mau datengin gue lagi.
Dari mana? Enggak lah. Em,
Lo sama dia gak cuma jadi sebatas temen kan?
Lo masih ada harapan kan buat dapetin dia?
Aduh, gimana ya, Bel?
Akhir-akhir ini Raya memang selalu berusaha untuk bisa dekat lagi sama aku.
Tapi ya hanya sebagai sahabat.
Terus artinya kemungkinan buat gue deket sama Mondi juga gak ada dong.
Tapi gue gak mau nyerah.
Gue gak mau nyerah gitu aja.
Jin, kita nggak boleh nyerah.
Jujur aku nggak tahu sih harus gimana lagi.
Aku udah capek.
Aku nggak tahu gimana lagi caranya untuk bisa dapetin Raya.
Kalau emang kemungkinan kita buat ngedapetin mereka nggak ada.
Ya kita juga jangan biarin hidup mereka tenang.
Kitanya sedih, kitanya galau, masa ya mereka seneng-seneng?
Kabar lo gimana, Jin? Lo udah sahur belum?
Lo ngapain sih masih peduli sama gue?
Jangan gitu dong, Jin. Lo kan temen baik gue.
Mau lo suka apa enggak sama gue, tetep lo tuh teman terbaik gue, Jin.
Oke, terus lo mau apa lagi sekarang?
Ya enggak, gue cuma berharap di bulan Ramadan ini hubungan gue sama lo jadi membaik lagi kayak dulu, Jin.
Ya mau gimana pun juga gue gak mau kalau sampai tali silaturahmi kita putus, Jin.
Lo jangan kayak gitu, Jin.
Lo jangan pernah anggap gue ini musuh lo.
Gue gak pengen jadi musuh lo, Jin.
Dan gue pun pengen jadi sahabat lo, Jin.
Gue gak pernah mau punya sahabat yang munafik.
Lu waktu itu bilang sama gue, biar gue yang jagain Raya.
Tapi ternyata apa lo ambil lagi, men.
Udah mendingan kita sekarang berantem deh, kita selesain secara jantan ya.
Gue akan berantem sama lo.
kalau kita gak bisa dapetin mereka kita hancurin mereka
Kok gak ada yang nyaut ya?
Kayaknya dia belum balik deh.
Padahal gue udah bawain kurma sama sirup buat dia buka.
Nyaut juga. Coba gue telepon deh.
Gak diangkat juga.
Gue tinggalin surat aja deh.
Tapi lo gak ada.
Tolong lo jangan kayak gini terus.
Gue gak pengen kehilangan lo.
Lo akan tetap jadi teman terbaik gue sampai kapan pun.
Oh ya, ini ada makanan buat lo buka puasa.
Sahabat lo, Raya.
tertanda sahabat lo roy ya
Nyobes masaknya masih lama.
Ini kan udah dibilang dapur-dapur saya.
Saya mau masak sejam kek, setahun kek, seabad.
Itu bukan urusan kamu, ngerti?
Emangnya Nobes teh kuat kalau sampai setahun?
Pakai ngejawab lagi ya.
Mendingan sekarang pergi.
Jangan ganggu saya masak di sini.
Syukurin gak bisa masak di sini.
Pulang kampung deh sana ke apartemen.
Gimana, belum juga ya?
Nyobes teh lama pisan itu.
Tadi Surti nanya.
Malah Surti teh diomelin.
Aduh, gimana dong?
Kita gak keburu dong masak buat papi.
Mendingan kita ngalah aja.
Kita masaknya di apartemen aja yuk.
Masih keburu nggak ya, Bi?
Udah jam segini lagi.
Insya Allah non keburu yuk naik.
Naik motor non aja biar cepet ya.